Pertemuan antara Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dan Presiden terpilih Joko Widodo, kemudian juga bisa menimbulkan arah politik baru di peta politik Indonesia.
Sementara Kepala Staf Kepresidenan Muldoko tidak menampik kemungkinan munculnya koalisi gemuk.
Akibat bergabungnya partai lain dengan pemerintah.
Pertemuan para tokoh politik memunculkan berbagai spekulasi mengenai dinamika koalisi dan konstelasi politik.
Menjelang pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih pada Oktober 2019.
Ketua DPP Gerindra Ahmad Riza Patria menyebut pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri.
Bukan merupakan pertemuan yang bersifat negosiasi.
Pertemuan ini sudah direncanakan lama sejak terakhir kali mereka bertemu pada Asian Games 2016.
Menurutnya, sebelum memutuskan untuk menjadi oposisi atau masuk koalisi,
Gerindra saat ini sedang mempertimbangkan kontribusi yang dapat diberikan.

Jadi pertemuan ini pertemuan tokoh silaturahmi biasa.
Jangan dihubungkan dengan hasil pilpres. Ya.
Apalagi dihubungkan dengan transaksional atau bagi-bagi kursi.
Atau koalisi atau oposisi.
Pembicaraannya jauh lebih besar.
Yaitu membahas kepentingan bangsa, kepentingan negara, kepentingan rakyat.
pembicaraannya jauh lebih besar yaitu membahas kepentingan bangsa
Jika hanya Prabowo Subianto yang

Sedangkan Ketua DPP Partai Golkar Ace Hasan menilai terlalu dini mengaitkan pertemuan Megawati dan Prabowo dengan tawaran bergabung ke koalisi Jokowi.
Golkar berpendapat Jokowi mampu mengambil keputusan politik yang tepat.
Namun Partai Beringin khawatir jika koalisi bertambah, tidak ada jaminan pemerintahan Jokowi jauh dari gangguan politis.
Pasalnya menurut Aceh, terdapat perbedaan konsep antara Jokowi dan Prabowo selama masa kampanye lalu.
Justru kami mempersilahkan dan memberikan kepercayaan kepada Pak Jokowi untuk mengambil keputusan politik yang tepat. Gitu.
Tapi tentu bagi Partai Golkar sendiri menginginkan bahwa pemerintahan Jokowi selama 5 tahun ke depan ini.
Itu betul-betul mendapatkan jaminan tidak diganggu oleh perbedaan-perbedaan politik.

Perbedaan-perbedaan yang bersifat konseptual.
Di sisi lain, Kepala Staf Kepresidenan Muldoko tidak menampik kemungkinan munculnya koalisi gemuk.
Akibat bergabungnya partai lain dengan pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tim kampanye nasional Jokowi Maruf hari ini resmi bubar.
Dan saat ini koalisi dikatakan sedang bersiap untuk kemungkinan menerima anggota baru.
Karena meminjam istilah dari Pak Muldoko mengatakan ada koalisi plus plus.
Penolakan sudah diberikan oleh beberapa parpol.
Sekarang pertanyaannya, apakah rencana koalisi plus plus ini kemudian bisa berjalan?
Kita bahas malam ini bersama para narasumber sudah hadir di studio.
Ada Bang Taufik Basari, Bang Tobas, Ketua DPP Nasdem.
bang tobas selamat malam
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bang Masinton Pasaribu, politikus PDI Perjuangan.
Bang Masinton, terima kasih sudah hadir.
Senang sekali malam hari ini.
Jadi sudah bubar sekarang, tapi tidak bubar KIK-nya kan?
Koalisinya masih awet, masih solid, masih rukun atau
Akhir-akhir ini agak goyang-goyang seperti yang di media atau tidak seperti yang di media?
Ya, pertama yang dibubarkan ini tim kampanye.
Nah, kalau koalisi ini kan masih.
Koalisi antar partai politik.
Ada 10 partai politik, 5 partai politik yang 6 ya di parlemen.
Yang masuk ke parlemen.
Ada lima yang lagi non parlemen.
Begitu.
Tentu dengan pembubaran tim kampanye ini ya selesai tugas.
Periode pemenangan ini.
Nah, selanjutnya adalah tugas politik dalam koalisi partai.
Nah, tadi Presiden juga menyampaikan bahwa ya koalisi ini sangat solid.
Dan juga kalau ditanya apakah mau nambah atau tidak, ya sementara masih ini.
Nah, kalaupun itu nambah kan pasti pembicaraannya antar pimpinan partai politik.
Apa tambah atau tidak ya.
Kesepakatan antar pimpinan partai politik.
Urgensi dan relevansinya di mana seperti itu.
Tapi ya memang kita melihat di luar tadi koalisi ini ya.
Prinsip membangun negara ini kan juga harus dengan kebersamaan.
Nah, ini kan politik elektoral sudah berakhir.
Nah, maka selanjutnya adalah bagaimana kita mengisi.
Ya, mengisi kemenangan ini punya manfaat buat bangsa dan negara ini.
Terutama buat masyarakat.
Merangkul semuanya.
Ya tentu politik itu kan bukan sekedar kalah menang.
Tapi bagaimana kita merangkul seluruh elemen yang ada.
Termasuk yang kalah.
Ya, termasuk yang kalah.
Nah, merangkul itu kan bukan berarti lantas kemudian wah, dimaknai harus dengan bagi-bagi kursi.
Kan tidak seperti itu juga.
Itu dalam rangka ikatan persaudaraan, kebersamaan sesama elemen bangsa.
Jadi merangkul saja tanpa ada tujuan apa-apa kan juga aneh sebenarnya.
Ya tentu yang kita bicarakan kan kalau dalam partai politik ini.
Membangun republik ini kan bukan hanya di eksekutif.
Tetapi juga ada peran lain yang juga nggak kalah penting itu di parlemen.
Di parlemen itu ada yang namanya DPR RI, ada MPR RI.
Apalagi nih kita berbicara dalam kerangka kepentingan bangsa yang lebih besar.
Nah, ada wacana di DPR RI ini karena kita melihat setelah reformasi ini kan.
Empat kali amandemen.
Kemudian MPR itu kita setarakan menjadi semua menjadi lembaga tinggi negara.
Dan kemudian tidak ada satu haluan semacam GBHN.
Yang menentukan arah pembangunan semesta terencana bangsa kita dalam.
25 atau 50 tahun ke depan.
Semuanya tergantung pada RPJM-nya pemerintah.
Begitu di pusat oleh presiden, di daerah oleh kepala daerah.
Nah, maka sebagai bangsa besar ya sekarang itu sedang dilakukan pengkajian di MPR RI.
Untuk melakukan amandemen terbatas.
Nah, ini kan juga bagian dari politik kebangsaan.
Yang itu menjadi tanggung jawab seluruh elemen bangsa.
Khususnya partai politik yang memiliki perwakilan di DPR dan MPR.
Dan di situ koalisi Jokowi ingin mengamankan itu juga tentunya kan?
Ya tentu kita punya tanggung jawab.
Setelah politik elektoral ini selesai, maka tugas adalah selanjutnya adalah politik kebangsaan.
Tadi melaksanakan tugas itu agar pembangunan semesta berencana ini bisa memberikan dampak yang terencana, terukur buat bangsa kita.
Oke.
Rencana pembangunan ini tidak hanya selesai per periode 5 tahun, presidennya ganti, nanti program pembangunannya ganti lagi.
Sementara bangsa ini ya kita juga harus belajar dari negara negara lain yang punya perencanaan jauh.
25 hingga 50 tahun seperti itu.
Dan itu artinya merangkul semua pihak, merangkul musuh, merangkul juga yang selama ini berlawanan.
Ya, tentu dalam politik itu rivalitas dalam elektoral itu biasa.
Selesai itu ya semuanya teman.
Semuanya itu teman.
Umpama seperti kami di komisi-komisi di DPR itu.
Tidak ada lagi di sana yang namanya praksi-praksi gitu ya.
Kami suka membahasakannya seperti yang ada praksi komisi.
3, umpama saya di Komisi 3.
Ya karena kerjasama dalam aspek melakukan pengawasan.
Dan juga topikal ya, sesuai dengan apa yang kemudian ingin dibahas dan apa yang ingin digolkan gitu kira-kira.
Pengambilan keputusan kemudian kembali kepada praksinya.
Artinya semua melebur.
Bagaimana dengan Bang Tobas?
Apakah juga sepakat?
Oke, soal kebangsaan pasti semuanya sepakat.
Pasti semuanya narasinya akan gitu kan, Bang Tobas?
Termasuk merangkul teman, merangkul lawan?
Ya, jadi kita bersyukur ya saat ini sudah selesai tugas dari TKN.
Yang namanya juga TKN, tim kampanye nasional.
Ketika pilpres selesai ya sudah selesai.
Nah, oleh karena itu maka sekarang paling penting juga buat kita adalah merangkul semua elemen bangsa.
Ketika kita ini sudah selesai, artinya kalau saya ibaratkan sebenarnya pertandingan kemarin itu sebenarnya pertandingan antar pemain di dalam satu klub gitu ya.
Jadi ketika bertanding kita bertanding, tapi sebenarnya sehari-hari ya kita berkumpul bersama, bercanda bersama dan sebagainya.
Sama juga ini partai partai politik ini meskipun ketika pilpres itu berbeda kubu dan sebagainya.
Tapi setelah ini sudah usai, maka kita harus mampu.
Menunjukkan bahwa ya kita di elit-elit partai politik ini, tokoh-tokoh politik ini juga bisa tetap menjalin silaturahmi satu sama lain.
Sekedar silaturahmi atau apa lagi?
Gini, beberapa waktu lalu Pak Jokowi mengatakan ingin mengajak Pak Prabowo untuk bekerja sama.
Itu bagaimana sebenarnya Nasdem memaknai itu?
Nah, bagi kami bekerja sama membangun bangsa adalah kita harus bersama-sama memikirkan bagaimana bangsa ini.
Memikirkan kelompok, memikirkan partai politik, memikirkan golongan-golongan tertentu saja.
Kita harus memikirkan bangsa ini.
Nah, oleh karena itulah maka bagaimana caranya kita bekerja sama, tentu tidak harus semuanya dalam satu kubu.
Misalnya masuk semua ke dalam koalisi pendukung pemerintah.
Tidak melulu harus begitu.
Tetap kita ingin membangun bangsa, bisa juga kita ciptakan satu proses check and balances yang berjalan dengan baik.
Kalau misalnya ada koalisi, maaf, misalnya ada oposisi ya, meskipun kita tidak mengenal oposisi ini.
Tapi anggaplah ada oposisi.
Maka oposisi yang harmonis dan konstruktif.
Bukan oposisi yang sekedar hanya ingin menjatuhkan, menjelek-jelekan, menyebarkan kebencian.
Nah, dengan kesadaran bahwa kita bisa membangun oposisi yang harmonis dan konstruktif ini.
Maka demokrasi pun akan menjadi sehat.
Tapi sebaliknya kalau misalnya semua ada dalam satu kubu, tidak ada yang di luar pemerintahan.
Itu juga akhirnya tidak berjalan demokrasinya dengan baik.
Oleh karena itu kalau bagi kami yang penting.
Adalah komunikasi itu bisa berjalan dengan baik.
Kita juga bisa memberikan contoh kepada masyarakat.
Tapi di sisi lain kita tetap berharap ada sebagian dari partai partai politik yang menempatkan dirinya di luar pemerintahan.
Agar pemerintah ini juga tetap bisa diingatkan dan dikritik ketika memang harus ada yang diingatkan dan dikritik.
Oke, tapi menarik kalau bisa melihat pernyataan beberapa tokoh akhir-akhir ini.
Ada Mbak Uyu juga sudah bergabung.
Mbak Wiwi, menarik kan kalau misalnya hari ini Pak Jokowi bilang semuanya.
Sudah kuat.
Koalisi ini sudah bagus.
Tapi kemudian tentu saja ketika pertemuan antara Megawati dan Prabowo berlangsung.
Kan Bu Mega nggak mungkin hanya lip service kan?
Oke, itu nanti setelah aja deh ya dijawab.
Kita jeda dulu Mbak Wiwi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kita sekarang membaca tanda-tanda nih Mbak Wiwi, membaca pernyataan-pernyataan bersayap memang rata-rata Pak Jokowi mengatakan semuanya masih baik, solid, kuat.
Artinya kalau misalnya bisa dikatakan banyak yang mengatakan oh ya kalau kuat ya nggak usah nambah-nambah lagi, toh juga dikatakan kuat.
Tapi kemudian ada pertemuan pertemuan lain.
Dan ada gerakan-gerakan lain bisa dikatakan begitu.
Kalau menurut Anda ini arahnya ke mana?
Ke sila ketiga.
Saran itu saja?
Jadi itu yang mengedepan.
Itu menjadi semacam tanggung jawab moral Pak Jokowi.
Itu yang membedakan pemilu presiden 2019 dengan pemilu presiden 2004.
Pak Jokowi relatif tidak punya tanggung jawab moral yang seperti sekarang ini.
Saat ini kalau lalu tidak punya empati, tidak punya antisipasi, tidak punya respon yang positif terhadap apa yang terjadi di grassroots.
Menurut saya akan jalan masing masing.
Negara ini tidak boleh jalan masing-masing.
Oleh karena itu menurut saya satu sisi kita menyaksikan TKN, BPN sudah fluid.
Dan dengan kata lain sudah bubar kan.
Dan saat itu juga kelihatan sekali.
Mulai konfigurasi ini bergeser.
Berubah dan kecairan tadi itu, fluiditas tadi itu menyebabkan lalu gitu ya.
Tidak vis a vis.
Tidak saling berhadapan.
Dan relatif memberikan gitu ya satu prospek yang jauh lebih positif.
Lepas dari ada keinginan keinginan untuk politik kan selalu kekuasaan.
Kita naif juga untuk tidak mengatakan itu gitu.
Tapi lepas dari itu ada dampak dampak yang positif menurut saya.
Daripada saling berseteru gitu.
Dan seteru saat ini antar elit.
Itu pasti diikuti oleh.
Setrum sampai ke bawah.
Itu yang bahaya menurut saya.
Jadi sebagai elit bangsa gitu.
Tokoh-tokoh ini harus punya empati dan memperhitungkan.
Kemungkinan dampak-dampak negatifnya kalau terus menerus.
Gitu ya. Kondisi yang tidak kondusif ini dipertahankan.
Oleh karena itu ya semuanya harus punya wisdom.
Jadi jangan hanya Bu Megawati, Pak Prabowo gitu ya, lalu Pak Jokowi yang punya wisdom itu.
Seluruh elit harus seperti itu.
Jadi pemilu presiden sudah usai.
Yang menang sudah jelas, yang kalah jelas.
Dan sekarang ini adalah membangun kembali.
Bagaimana agar pemilu yang akan datang tidak terulang yang seperti ini.
Menjual hal hal yang tidak patut untuk dikampanyekan dalam pemilu untuk yang 5 tahun ke depan.
Tapi membangun itu kan juga kita nggak naif-naif banget.
Kita kan juga harus melihat ini siapa yang berkeringat, siapa yang tidak berkeringat.
Siapa yang berdarah-darah, siapa yang tidak.
Itu kan juga harus dilihat kan Mbak Wiwi sekarang.
Jangan salah bahwa Pak Prabowo melangkah seperti ini itu tidak seluruhnya oke.
Lebih besar yang tidak oke.
Saya bisa merasakan ketika ketemu gitu ya dengan tentu pendukung Pak Prabowo.
Mereka masih berharap Pak Prabowo jadi presiden.
Mereka tidak yakin Pak Prabowo itu.
Kok terus kalah kan gitu.
Nah, itu harus diberikan katakan solusinya dengan bagaimana mencairkan kembali gitu ya.
Pola relasi yang jauh lebih tentu harmonis.
Nah, kita bangun ke depan itu adalah sinergi.
Bukan harmoni lalu bergabung semuanya aklamasi kan gitu ya.
Bukan seperti itu.
Menerjemahkan jangan lalu pendek.
Dengan sumbu pendek seperti itu.
Tapi bagaimana dengan langkah yang positif ini lalu memberikan satu solusi solusi.
Katakan gitu ya.
Kita mengharapkan nanti Pak Jokowi itu memang langsung gitu ya berkoalisi dengan rakyat banyak.
Dengan rakyat Indonesia.
Apa sih aspirasi masyarakat itu?
Orang di visi misinya sudah sangat jelas.
Tapi kalau bagaimanapun Bang Masinton kan harus ada jembatan ya.
Harus ada jembatan kemudian yang dibangun.
Dan sekarang mungkin jembatan itu juga sudah dibikin katakanlah oleh ketika bertemu antara Bu Mega dan Pak Prabowo kemarin bertemu.
Tapi bagaimanapun juga.
Ada juga ungkapan misalnya dari Pak Muldoko soal koalisi plus plus.
Dan tadi Pak Arsul Sani juga mengatakan oke, kami bisa menerima tapi maksimal satu lah.
Jadi itu tuh kayak sudah memberikan sinyal ke sana gitu loh.
Karena nggak ada yang gratis kan kalau misalnya politik itu tentu saja gitu.
Iya, artinya kan itu menampakkan bahwa koalisi Indonesia Kerja ini sangat terbuka sebenarnya kan gitu.
Tinggal nanti mungkin kalau apakah ada penambahan atau tidak itu kan.
Tergantung dari kebutuhan dalam dan pembicaraan para pimpinan partai politik.
Sangat terbuka itu seberapa terbuka?
Apakah siapa saja boleh bergabung silahkan, tawarannya bagaimana atau apa?
Maksudnya kalau sangat terbuka itu bagaimana?
Ya artinya kan kalau ada kemudian yang menyatakan koalisi plus plus, ya, koalisi apa.
Itu kan menampakkan bahwa koalisi ini ya terbuka untuk.
Indonesia yang lebih baik.
Kira-kira begitulah ya.
Bahwa nanti tidak ada penambahan juga ya no problem gitu.
Tapi yang penting adalah begini, tugas politik itu adalah melakukan menyelesaikan segala persoalan itu dengan cara cara beradab.
Nah, maka dimulailah dialog-dialog gitu ya.
Termasuk dialog antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo, Bu Mega dengan Pak Prabowo.
Itu kan bagian dari penyelesaian persoalan secara beradab tadi.
Melalui dengan dialog, ya silaturahmi dan lain-lain.
Nah, ini yang pertama itu kan kita ingin menampakkan bahwa penyelesaian politik secara beradab ini dilakukan oleh para tokoh-tokoh bangsa ini.
Dan itu punya dampaknya ke grassroots itu sangat signifikan.
Di mana juga masyarakat saya lihat tuh baik di media sosial, pendapat pendapat di tengah tengah masyarakat merespon sangat positif.
Nah, artinya apa? Bahwa politik elektoral sudah selesai, kemudian saatnya bersatu, bersama-sama berjabat tangan, bergandengan tangan membangun bangsa ini kembali.
Merespon sangat positif apakah juga termasuk jika kemarin kan dilihat hanya Prabowo bertemu Bu Mega, apakah juga termasuk jika Gerindra kemudian bergabung dengan koalisinya?
Ya tentu ini kan belum ada pembicaraan ke sana lah ya, tapi paling tidak umpama pembicaraan Bu Megawati dengan Pak Prabowo.
Itu bicara dalam kepentingan bangsa yang lebih besar tadi itu.
Yaitu tadi bicara tentang di MPR seperti apa.
Bicara tentang gagasan gimana kita membangun ketatanegaraan, menguatkan sistem demokrasi kita yang itu memiliki kaitan dengan untuk menuju pembangunan masyarakat yang lebih baik lagi gitu.
Sesuai dengan tujuan bernegara.
Ini mohon maaf, ini sampai titik sini sangat krusial, Mbak.
Menurut saya kita belum bisa memutus legacy.
Pola di Indonesia ini khas sekali.
Kalau di luar negeri kan sudah jelas siapa yang berkoalisi untuk mendukung dan mengusung gitu ya.
Siapa yang sedang bertanding di situ.
Nah, jadi ada lawan tanding, ada yang bertanding di situ.
Jelas ketika kalah Clinton, Hillary, ya seperti itu, tidak mungkin diambil.
Nah, di Indonesia.
Tidak ada disharmoni seperti sekarang ini.
Itu pun terjadi yang namanya lalu silang pergi ke sana kan gitu.
Nah, ini yang kita belum mampu memutus.
Oke, oke, menarik, menarik sekali.
Ini poin.
Itu kalau tadi dari PD Perjuangan.
Kalau dari Nasdem sebenarnya seberapa terbuka koalisi ini?
Ya, kalau kita melihat bahwa yang paling penting adalah kebutuhan pemerintahan ke depan ini.
Kalau kita melihat bahwa saat ini pemerintahan Pak Jokowi yang kedua harapannya adalah pemerintahan yang kuat.
Yang bisa bergerak dengan cepat.
Segera mengambil keputusan dan mengeksekusi dengan cepat.
Nah, tentu butuh satu kerjasama yang baik, yang solid di dalam tubuh pemerintahan itu sendiri.
Eksekutif legislatif kan sebenarnya sudah aman kalau misalnya dari porsi suara yang dimiliki koalisi Indonesia.
Ketika kita menjalankan atau mengawal roda pemerintahan ini kan juga harus punya pandangan dan visi yang sama terkait dengan apa yang mau kita kejar untuk pemerintahan ini.
Nah, kalau kemudian.
Masih ada di dalam koalisi yang mendukung pemerintah ini punya pandangan yang berbeda beda.
Akhirnya itu malah menjadi beban.
Nah, kita juga sebenarnya tidak ingin seperti itu.
Kalau misalnya punya perbedaan ya meskipun kita sudah harmoni dan sangat baik hubungannya.
Tetap butuh ada yang di luar dari pemerintahan.
Buat kita yang paling penting check and balances tetap harus berjalan.
Nah, oleh karena itulah maka kembali lagi ini soal kebutuhan saja.
Apakah saat ini.
Membutuhkan perluasan koalisi.
Apakah perluasan koalisi itu akan memperkuat pemerintahan atau justru ketika pemerintahan ini berjalan malah akan menjadi beban.
Kalau menurut Nasdem perlu nggak?
Kalau sekarang kita melihat bahwa koalisi ini sudah seperti yang dikatakan oleh Pak Jokowi sudah sangat kuat, sudah sangat solid.
Satu sama lain sudah paham bagaimana kerjanya masing masing.
Berbagi perannya juga sangat cantik.
Ya, dengan yang ada pun juga sudah bisa mencapai apa yang kita harapkan untuk membuat pemerintahan yang kuat, cepat bekerja dan bisa melakukan eksekusi eksekusi dengan strategis gitu ya.
Jadi sudah cukup sebenarnya.
Sudah cukup sebenarnya.
Tapi kalau misalnya tadi dikatakan ya maksimal ada satu penambahan misalnya kalau Bang Arsul bilang.
Dan kemudian kalau dari Nasdem katanya Mbak Irma mengatakan jangan yang friksinya terlalu tinggi.
Iya, kita kan pernah punya pengalaman juga ya.
Ada misalnya partai politik yang tadinya bukan pendukung pemerintah kemudian bergabung di dalam kubu pemerintah, tapi di luar malah menggerogoti pemerintah.
Ya itu kan akhirnya Kontraproduktif. kontraproduktif. Dan.
Dan lagi juga kita juga menurut saya bagus juga kalau kita membangun moralitas konsistensi terhadap sikap sikap tertentu.
Jika kita memang ingin memposisikan diri sebagai watchdog dari eksekutif, maka tunjukkan konsistensi itu.
Jangan kemudian melihat arah angin, begitu anginnya bagus ke kiri, ikut ke kiri, ke kanan, ikut ke kanan.
Nah, akhirnya masyarakat kok ini kok politik seperti ini, hanya ikut arah angin, tidak ada sikap yang firm.
Nah, ini juga menurut saya pembelajaran bagi kita semua. Kalau
Kalau elit politiknya, kalau partai politiknya menunjukkan satu sikap yang konsisten pada suatu hal yang.
Menurut mereka itu bagian dari perjuangan, itu harus dilakukan.
Menjadi oposisi atau yang ada di luar pemerintah itu juga terhormat kok.
Bukan berarti terpinggirkan.
Hanya soal check and balances atau ada kekhawatiran lain sebenarnya yang dilihat oleh Nasdem?
Nanti ya setelah jeda dijawab, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Bang Masinton, jadi plus plus atau nggak plus plus?
Nambah atau enggak nih?
Kalau mau nambah atau enggak, kalau tidak juga secara di parlemen juga.
Kursi itu juga sudah mayoritas ya.
Nggak ada masalah juga kan?
Kita kan dalam membangun bangsa ini kan ya itu tadi itu tidak cukup hanya kita begitu ya.
Itu tadi saya katakan apakah ini cukup atau plus plus itu nanti tergantung dari kebutuhan dari koalisi ini tentunya ya.
Mungkin ada target agenda apa yang jauh lebih besar lagi, saya rasa begitu ya, kalau itu nanti dimaknai untuk ditambah.
Nah, tetapi yang saya lihat adalah kalau untuk saat ini kan jelas presiden menyatakan ya koalisi yang ada sekarang itu cukup bagus seperti itu.
nah politik itu kan ini kan bisa ditambah
Politik kan sangat dinamis ya.
Kita juga tidak bisa membatasi gitu ya.
Nah, prinsip dalam dinamis ini kan umpama ke depan itu ya tadi kebutuhan umpama untuk kita membicarakan dalam skala kepentingan yang lebih besar.
Umpama yang sekarang bergulir dalam pembahasan di MPR begitu ya.
Ada kebutuhan untuk melakukan amandemen terbatas.
Nah, tentu kan tidak cukup hanya dengan partai yang ada sekarang dalam koalisi.
Tapi juga membutuhkan dukungan yang lebih luas lagi.
Nah, baik itu juga yang ada di partai partai politik di DPR maupun di DPD RI.
Nah, maka kita tidak lagi sekedar membatasi koalisi ini hanya dalam tataran apa namanya ya, pemerintahan ya.
Tapi juga kita harus bicara dalam kepentingan yang lebih besar tadi itu, amandemen terbatas terhadap Undang-Undang Dasar 45.
Dan itu harus firm, harus diamankan sekarang dan bergabung langsung secara formal atau sebenarnya kan juga bisa berada dari luar kan juga bisa?
Kemudian nanti ada lobby lobby yang biasa terjadi kan?
Ya, artinya kan politik itu kan juga bicara gagasan tadi.
Bicara idenya, gagasannya, gagasannya berjalan kan nanti tentu kita bicara umpama kebutuhan kekuatan politiknya.
Baru kemudian bicara tentang figurnya.
Ini belum sampai ke sana.
Tapi ada sekarang guliran wacana itu adalah bagaimana kita bisa melakukan amandemen terbatas dalam konteks kepentingan demokrasi dan membangun ketatanegaraan kita kembali sesuai dengan demokrasi Pancasila yang kita laksanakan ini.
Jadinya masih bisa lah ya menerima lagi gitu ya.
Muter-muter nih dari tadi.
Bisa ya menerima lagi.
Saat ini.
Ya, koalisinya bagus.
Kan itu yang disampaikan juga.
Ya ke depan kan politik itu dinamis.
Ke depan dinamis.
Untuk saat ini koalisi yang ada sekarang masih sangat bagus.
Ke depan sangat dinamis, bisa ada yang bertambah mungkin.
Atau ada yang berkurang.
Ya itu dinamika dalam politik yang juga sulit kita prediksi dalam ke depannya.
Jadi kita akan mengikuti juga arah kebutuhan dari Pak Jokowi untuk bagaimana.
jadi coba siapakan siapkan bukan untuk koalisi yang dibutuhkan dalam pemberantasan ke depan
Dan kita akan dukung itu.
Tapi juga dari partai-partai juga akan memberikan masukan masukan yang terbaik buat Pak Presiden.
sebagai bahan pertimbangan ya
sekali lagi kalau dari
termasuk soal kekhawatiran kekhawatiran itu tadi
ya termasuk juga pengalaman pengalaman kita

dari keputusan pengaturan dari pak presiden
Pengalaman kita, di mana kita juga pernah punya ganjalan-ganjalan ketika memang tidak sejalan pikirannya dalam satu kubu, itu juga harus dipertimbangkan.
Tapi yang jelas kalau menurut saya masih banyak waktu lah untuk bagaimana kita punya format yang terbaik terkait dengan koalisi ini.
Kenapa? Karena saya seperti kata Mbak Wiwi tadi, yang paling penting yang kita gelorakan di sini adalah semangat positif dari pertemuan-pertemuan, dari silaturahmi-silaturahmi, dari komunikasi para tokoh bangsa ini yang membuat masyarakat pun juga merasa adem, ya merasa kemudian sejuk.
Nah, ini yang paling penting dari semuanya. Dan saya juga berpikir tokoh bangsa ini juga tidak melulu berpikir hanya soal.
Power sharing, kemudian bagi-bagi jabatan dan sebagainya. Tidak kok, ini mereka adalah orang-orang yang memang memikirkan bangsa ini.
Dan ini kita harus berikan apresiasi dan kita harapkan juga akan terus bergulir sampai ke akar rumput.
Termasuk misalnya bertemu, akan bertemu Pak SP dengan Pak Prabowo misalnya?
Akan bertemu, pasti akan bertemu. Jadi apalagi Pak Surya Paloh sendiri yang memang sangat luas ya, mau bisa bertemu dengan pihak mana pun ya, dari kubu mana pun.
Dan itu sangat baik dijalankan oleh Pak Surya Paloh ya, termasuk dalam beberapa hari terakhir ini Pak Surya Paloh sedang menjalankan peran seorang negarawan yang ingin membuat sejuk bangsa ini.
Oke, Mbak Wiwi terakhir dari Anda.
Apa ini pertanyaannya? Iya.
Oke, katakanlah ini memang masih luas, masih cair semua. Tapi patternnya apakah sudah terlihat?
Petanya ke mana ya, arahnya condong ke mana. Jadi dikatakan tadi politik itu memang dinamis.
Politik itu tidak boleh absolut, tidak boleh black and white gitu ya. Politik itu penuh pilihan, opsi-opsi gitu ya.
Dan politik itu tapi kental dengan etika politik. Meskipun dia orientasinya kekuasaan dan kepentingan, dia harus kental dengan etika dan moral politik di situ.
Artinya apa? Bahwa gitu ya, ketika sudah cair, dalam arti tidak ada 01 02 lagi, tidak ada BPN, tidak ada KPN lagi gitu ya, TKN lagi.
Itu artinya semua sudah bubar, relawan relawan juga nggak ada dan sebagainya, kembali kepada back to normal gitu ya, back to apa ya, masing-masing kita.
Nah, ini menunjukkan bahwa sebetulnya yang sekarang akan bermanuver masih elit.
Dan ini tidak akan selesai sampai terjadi gitu nanti pelantikan kabinet.
Yang kita harapkan memang adalah bagaimana membangun satu koalisi yang di kabinet dan di eksekutif dan legislatif.
Itu nyambung. Sehingga ada dua fraksi di parlemen itu.
Yaitu fraksinya untuk mendukung penguasa dan fraksi yang oposisi.
Dengan bahasa apa pun lah itu oposisi.
Nah, kita harapkan melakukan nanti DPR itu melakukan tiga tupoksinya tadi.
Tiga fungsinya yaitu melakukan pengawasan secara konstruktif, legislasi dan budgeting dan sebagainya.
Nah, dalam hal ini menurut saya memang apakah lalu gitu ya.
Nanti katakan Gerindra, PKS, lalu ada PAN, Demokrat.
Itu sebagusnya memang konsisten.
Tetap berada di luar.
Iya, kali ini mungkin adalah pembelajaran awal untuk tidak mengikuti cara-cara yang lalu gitu ya.
Lalu berbondong-bondong hijrah dan sebagainya.
Tapi untuk MPR jangan lupa.
Kita memang mengharapkan MPR itu sesuai dengan namanya Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Dan di situ memang harus ada balance of power.
Lah, tentu itu tidak bisa.
Jadi koalisi yang leading partinya waktu itu adalah PDI Perjuangan mengambil seluruhnya.
Karena mereka juga akan mendapatkan di DPR.
Mulai ketua DPR sampai semua perangkat pimpinan.
Dan di sini yang Anda lihat akan didapatkan keseimbangan itu.
Legasinya bagus kalau diberikan ke partai oposisi.
Sehingga ada balance of power tadi.
Ada politik harmoni yang di situ memang kekhasan.
Orang Indonesia.
Tapi jangan lalu berpikir tentang jabatan yang di eksekutif.
Kalau menurut saya itu.
Terima kasih, kita lihat ini.
Pergerakannya masih akan cair berubah-ubah sampai tok 20 Oktober gitu kira-kira ya.
Mbak Wiwi, terima kasih banyak.
Bang Masinton, terima kasih.
Bang Tobas, terima kasih banyak malam hari ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.